Selain untuk melepas kejenuhan, berwisata juga dilakukan untuk berburu foto dan diunggah ke media sosial.
Salah satu lokasi yang belakangan ini viral di Jagat Maya, yaitu wisata kebun bunga di Yogyakarta.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.

Berpose cantik di tengah hamparan bunga tengah viral di media sosial.
Tidak sedikit dari pengunjung yang mengabadikan momen dengan hiasan kembang warna-warni sebagai dekorasi.
Kebun bunga Matahari Cinta.
Berlokasi di kawasan Pantai Samas Bantul, Yogyakarta.
Kebun bunga seluas 2000 meter persegi ini ramai sebagai destinasi foto pengunjung sejak September 2017.
Tidak hanya bunga matahari, di kebun ini juga berderet objek menarik lain.
Seperti bunga celosia dan zinnia atau bunga kertas dengan beragam jenis, warna, dan bentuk.
Tahu dari media sosial, pertama Instagram, kedua dari websitenya, dari Google juga, dari teman-teman juga sih banyak yang ngomong.
Kalau misalkan tempat ini tuh bagus untuk foto-foto bunga mataharinya kayak gitu.
Menurut saya enak buat dilihat di Instagram, apalagi yang di tempat matahari, bunga matahari itu lebih bagus.
Dan dengan cahaya yang mendukung juga sih.
Kali ini fotografer profesional Yogyakarta Denny Hadi punya tipsnya.
Jadi gini, kalau untuk foto sendiri lebih bagus itu kalau menurut saya kita sesuaikan waktunya antara pagi atau sore.
Karena gini, kalau pagi itu matahari belum terlalu terik, jadi nanti mungkin di apa ya, di bagian wajah ataupun apa itu untuk mengurangi kayak shadow-shadow yang pas di tengah terik.
Kalau pas di tengah terik kan panas gitu.
Kadang-kadang tuh mata tuh kayak.
Agak yang mensipit ya, agak meredup kayak gitu.
Nah, kalau di pagi hari itu mataharinya lebih soft.
Mas Denny, bagaimana dengan latar backgroundnya bunga, tapi dia pengen nunjukin bunganya itu white gitu?
Itu kalau menurut Mas Denny gimana?
Nggak apa-apa Mbak, itu kita tinggal gunakan lensa yang mungkin lebih luas lagi, lensa wide ya.
Jadi itu pengambilannya nanti akan memperlihatkan banyaknya bunga itu.
Jadi terlihat lebih ke apa ya, menurut wah kebun bunganya.
Banyak sekali ya, itu bisa kita ambil dengan lensa-lensa wide.
Atau kalau misalnya HP itu bisa juga nggak usah terlalu dekat ke objeknya, tapi agak mundur dikit biar terlihat suasananya.
Tips tadi mudah kan dilakukan sendiri?
Selamat berpose di antara bunga-bunga cantik ya.
Tapi ingat, jangan sampai tangan jahil merusak keindahan bunga ya.
Karena menurut pemilik lahan Etik Purwanti, tidak sedikit pengunjung yang merusak bunga koleksinya.
Perawatan seluruh tanaman juga rutin dilakukan agar tetap segar dan tidak terserang hama ulat.
Sebenarnya ya dilarang merusak, dilarang misalnya cabut, memetik gitu kan.
Tapi ya kebanyakan orang misalnya terutama ya ibu-ibu ya, ini biasanya yang ibu-ibu yang udah mungkin udah 50 ke atas, nah itu misalnya.
Aduh Mbak, ini apa? Boleh anu kan ini bijian ya Mbak, bunga bijian.
Jadi dia sembunyi-sembunyi, petik, kadang dimasukkan tas gitu.
Oh gitu. Iya.
Satu lagi lokasi kebun bunga instagenik lainnya di Yogyakarta.
Ada bunga celosia, telang, lampion, dianthus, begonia, vinca, rosemary, krisan, geranium, hingga pentas.
Tanpa dipungut biaya, di kebun bunga Erista Garden kita bisa berfoto sesuka hati.
Pemilik kebun juga menjual seluruh tanaman yang dipamerkan di kebun seluas 1 hektare.
Jangan lupa jepret foto makanan dan minumannya juga ya.
Karena selain keindahan bunga, di sini juga terkenal kuliner khas berbahan campuran air bunga telang.
Beras dimasak dengan campuran air bunga telang sehingga menghasilkan nasi berwarna biru.
Mirip seperti nasi campur, panganan ini disajikan dengan beragam lauk pauk seperti ayam atau ikan goreng dan sayuran.
Begitu pula dengan es telang susu dan telang rosella.
Air perasan tanaman merambat ini bisa dikonsumsi jadi minuman berwarna menarik dan menyehatkan.
Laman resmi LIPI menulis, bunga telang dapat menghambat pertumbuhan bakteri penyebab radang mata.
Bunga biru ini juga berpotensi mengatasi sakit kulit, otot, dan tulang.
Memang untuk menikmati makanan di tempat seperti ini.
Memang nyaman banget, jadi buat Anda yang nggak mau buru-buru, pengen duduk santai, bisa menikmati suasana yang asli seperti ini dengan kebun bunga yang ada di belakang.
Wah, ini luar biasa.
Dan istimewanya lagi, makanan yang ada di sini menggunakan kandungan bunga telang yang ada pada nasinya dan juga pada minumannya, jadi warnanya agak-agak unik, biru-biru gitu.
Dan dari beberapa penelitian menyebutkan bahwa bunga telang itu memiliki manfaat bagi tubuh dan juga mata.
Untuk menambah daftar foto di media sosial Anda berikutnya?
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Yogyakarta.